Janda bolong merupakan jenis tanaman hias tropis Monstera yang masuk famili Araceae atau Aroids.
Tanaman ini kerap dipakai sebagai dekorasi ruangan bergaya minimalis atau Skandinavia karena bentuknya yang dinilai estetik.
Helai daun yang mencari dan berlubang-lubang serta terdiri dari perpaduan warna hijau, putih hingga kuning menjadi daya tarik yang membuat janda bolong semakin diminati.
Apalagi perawatannya sangat mudah, cukup disiram 1 sampai 2 kali seminggu, serta relatif tahan terhadap serangan hama dan penyakit.
Selain mempercantik rumah, tanaman merambat ini juga diyakini menjadi terapi psikis di tengah pandemi COVID-19 yang kian meluas.
Dan tanaman hias itu bisa membuat kita lupa dengan persoalan-persoalan COVID-19.
Jadi kita bisa menikmati.
Dan bisa membuat bahagia hati kita, kemudian kita bisa jadi sehat.
Ya itu bicara apa ya, kalau bicara rasa kepuasan batin kayaknya sulit diucapkan dengan kata-kata.
Tapi hati nggak bisa bohong karena memang ya Adansonii yang jenis variegata ini buat saya selaku hobis gitu ya cantik, anggun.
Monstera Adansonii variegata ini menjadi salah satu tanaman hias.
Yang saat ini paling diburu dan memiliki harga yang fantastis.
Meskipun kecil, tanaman yang ada di tangan saya saat ini dijual seharga 90 juta rupiah.
Bahkan yang lebih fantastisnya, tanaman ini bisa dijual per lembar daunnya dan harganya bisa mencapai 15 juta rupiah.
Keterbatasan jumlah di pasaran inilah yang membuat Paul, salah satu penjual tanaman hias di Depok, Jawa Barat,
Memilih tak lagi mengekspor janda bolong ke sejumlah pelanggannya di Korea, Eropa, Amerika, hingga Kanada.
Sejak 6 bulan lalu.
Padahal permintaan terus meningkat hingga mencapai ribuan.
Paul menyebut tingginya permintaan dan keterbatasan stok membuat harga janda bolong menjadi kian fantastis.
Mencapai ratusan juta rupiah dan ia optimis kondisi ini akan bertahan.
Melihat tumbuhnya banyak para penghobi baru ya, bahkan bukan cuma di Indonesia, di seluruh dunia.
Keadaan pandemi ini membuat mereka harus jadi banyak hobi di tanaman.
Terus ada beberapa yang harus berbisnis di tanaman karena mereka harus menghasilkan uang juga.
Saya pikir melihat stok populasi yang ada dengan jumlah penghobi baru itu sudah tidak berimbang, sudah jomplang.
Jadi pikiran saya ini akan lebih ramai dari sekarang.
Selain janda bolong, sebenarnya ada banyak jenis monstera lain yang juga tengah naik daun dan dijual dengan harga selangit.
Sebut saja Monstera obliqua yang per helai daunnya dijual 25 sampai 30 juta.
Atau Monstera albo variegata yang dibanderol 30-50 juta per helai daun.
Ada juga Monstera Deliciosa White Monster dan Monstera Mint dengan harga daun tak kurang dari 50 juta per helai.
Sufiani Tanjung, Andika Suramanto, Depok, Jawa Barat.